Ditemani seorang tetangganya, perempuan berusia 17 tahun ini melaporkan peristiwa.
Yang mungkin tak akan pernah ia lupakan seumur hidupnya.
In tak menyangka niatnya untuk membantu ekonomi keluarga justru nyaris membuatnya terjerumus ke dunia hitam.
Anak ketiga dari empat bersaudara ini awalnya diiming-imingi menjadi pemandu lagu tempat karaoke di Dobo, Maluku Tenggara.
Namun jelang keberangkatannya ke Bandara Sultan Hasanuddin Kamis pagi,
In mendengar percakapan tiga orang perempuan yang menjanjikannya pekerjaan bahwa ia akan dijadikan pekerja seks.
Bersama AB, seorang kawannya, warga Jalan Santando, Talo, Makassar ini berhasil mengelabui VZ, NR, dan LA.
Yang ternyata merupakan mucikari.
Keduanya pun melarikan diri.
AB hingga sekarang masih bersembunyi, sedangkan IN memberanikan diri mengadukan nasibnya.
Sekaligus melaporkan ketiga germo.
Itu ke P2TP2A Makassar.
Sejumlah barang bukti diserahkan, mulai dari bukti percakapan lewat pesan singkat.
5 tiket penerbangan, foto-foto pelaku, kwitansi pembelian telepon pintar,
Pembuatan kartu tanda penduduk hingga kartu keluarga baru.
Ini menjadi bagian dari utang yang harus diganti para korban alias modus.
Agar korban makin terjerat hingga jauh dari keluarga masing-masing.
Dia diiming-imingi pekerjaan untuk jadi ladies.
Anak ini taunya dia hanya dampingi.
Orang bernyanyi tidak sampai jual tubuh.
Tapi karena ini ibu lihat ceplos, dia bawa, iya, kenapa kau tidak mau?
Padahal baru fotomu sudah 15 juta, hargamu 15 juta loh.
Ironisnya, dua rekannya asal kota Parepare, Sulawesi Selatan berhasil dikelabui.
Dan kini sudah berada di Dobo, Maluku Tenggara.
Dari motif, dari cerita dan riwayat kronologis yang disampaikan Pak Lukman.
Trafficking, usaha perdagangan orang, diambil, dipalsukan kakaknya, dipindah tempatkan.
Selanjutnya dipekerjakan di tempat yang terduga trafficking.
P2TP2A Makassar bersama unit PPA Polrestabes Makassar juga sedang memburu muncikari lainnya.
Yang disebut IN sebagai dua orang perempuan asal Kabupaten Bantaeng, Sulawesi Selatan.
Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak mencatat.
Terjadi 467 kasus kekerasan sejak Januari hingga Oktober lalu.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.